Sementara itu, Wakil Ketua KPK Basaria Panjaitan menyatakan KPK masih belum menemukan dua alat bukti yang cukup.
Untuk menetapkan mantan Wakil Presiden Budiono sebagai tersangka dalam kasus skandal Bank Century.
Saat ini KPK masih akan mempelajari terlebih dahulu putusan Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Yang memerintahkan KPK menetapkan tersangka terhadap Budiono dalam kasus korupsi pemberian fasilitas pendanaan jangka pendek.
Dan penetapan Bank Century sebagai bank gagal berdampak sistemik.
Dan kemudian diberikan bailout.
Setelahnya, KPK akan melakukan penyelidikan untuk mendapatkan dua alat bukti yang cukup.
Terkait dugaan korupsi Bank Senturi tersebut.
Jika belum ditemukan dua alat bukti, secara hukum KPK tidak dapat melakukan penetapan tersangka.
Loh, yang menjamin, yang tahu ya diri sendiri sama Tuhan. Masyarakat harus Nanti kita pelajarin dulu ya. Penetapan tersangka itu harus berdasarkan dua alat bukti.
Jadi sebelum itu ditemukan oleh penyidik,
Sudah barang tentu kita tidak berani untuk menetapkan jadi tersangka.
Sampai saat ini belum ditemukan, Bu, dua alat bukti.
Nanti kita pelajarin dulu ya, ini baru saja 2 hari, kita bahas dulu, kita panggilkan ahli dulu.
Kemudian ada urut-urutannya, bucket dulu, dilakukan penyelidikan dulu.
Kemudian kalau sudah ada dua alat bukti itu nanti dinaikkan jadi tersangka.